Forum Betawi Rempug atau FBR membantah organisasinya telah mengeluarkan surat meminta THR seperti yang viral di media sosial.
Panglima FBR Jabodetabek Syahrul Gozali menyebut hal tersebut adalah hoax.
Dilansir dari laman detik.com, Sarul Gozali menyatakan tidak ada perintah dari pihak mana pun untuk membuat surat permintaan THR ke perusahaan-perusahaan.
Namun Syahrul mengaku tidak akan menolak apabila ada perusahaan yang memberi THR secara sukarela.
Menurutnya, FBR turut menjaga lokasi keamanan perusahaan selama ditinggal mudik.
Pemberian sukarela perusahaan kepada FBR akan dianggap sebagai kerjasama yang baik.